Mila, omongan ini jangan ditanggepin. Dan kamu ini, kamu jangan jadi provokator. Gara-gara kamu, Pak Haris pernah salah paham dengan hubungan aku dan
sampai jumpa di video selanjutnya
Pengen bawa Kava pulang ke sini.
Pasti Kava senang banget dia tidur di box ini.
Makasih ya, Kak Fadil.
3 bulan itu nggak lama kok.
Alena.
Maaf ya, aku langsung masuk ke ruangan kamu.
Tapi tadi aku minta izin kok sama asisten kamu.
Ya udah, nggak apa-apa.
Ada apa, Lena?
Ini makanan kesukaannya Tovan.
Tadi aku masak sendiri di rumah.
Tolong kamu kasih dia ya. Dan.
Pastiin dia makan masakan aku.
Nanti aku sampein.
Iya, aku tahu Tovan masih nggak suka sama aku.
Tapi aku gak akan nyerah.
Dan aku akan tetap berusaha supaya aku bisa merebut hatinya Taufan lagi.
Kamu harus tetap semangat.
Ya udah, makasih ya Fadil.
Aku permisi dulu.
Aku boleh minta tolong satu hal nggak sama kamu?
Tolong kamu cari tahu ya, siapa wanita yang Taufan cintai saat ini.
Taufan cuma berbohong dengan pernyataannya itu.
Karena setahu aku dia cuma cinta sama
Aku.
aku mau tahu
Cintanya Taufan udah berpaling dari aku.
Sekarang Taufan telah jatuh cinta sama seorang wanita.
Dan itu bukan aku.
Itu nggak mungkin, Alena.
Aku mohon kamu tanya ke Tovan.
Taufan kan nggak mungkin bohong sama.

Kalian itu saudara kembar.
Kalian itu satu hati.
Dan aku yakin.
Taufan pasti nggak sanggup menyembunyikan ini dari kamu.

aku mau berbohong sama kamu
aku mau berbohong sama kamu

Lama.
aku mau berbohong sama kamu
aku mau berbohong sama kamu
aku mau berbohong sama kamu
Mila.
Taufan. Maaf.
Ya, Kak. Mila nggak.
aku mau berbohong sama kamu
Taufan ada di sini.
aku mau berbohong sama kamu

Lagi mikirin Kava.
Kasian Kak.
aku mau berbohong sama kamu
Sakit.
aku mau berbohong sama kamu
Kalau kamu sedih, nanti Kava juga ikutan sedih.
Karena walaupun kalian jauh, ikatan batin antara ibu dan anak itu sangat kuat.
Jadi kamu harus tegar untuk Kava, Mila.
Kamila akan dengerin nasihat Kak Taufan.
Ada sayur katuk untuk makan siang kamu. Mama yang bikin.
Katanya ini bisa melancarkan ASI dan bagus untuk ibu menyusui.
Dimakan sampai habis ya, Mila.
Iya, Kak. Mila akan makan sampai habis.
Demi Kava.
Kenapa, Mila?
Aku suapin.
Gak usah, Kak.
Mila bisa makan sendiri kok.
Mila cuma keinget terus sama Kak Fah.
Udah sini, Ma. Biar aku yang suapin.
Demi bayi kamu.
Wah, pertunjukan yang
Kamila, aku tuh salut banget deh sama kamu.
Berarti dia tuh masih bisa pegang sendok.
Kalau sampai dia nggak bisa pegang sendok,
Atau enggak, namanya lagi menjerat mangsa.
Nanti kamu terjerat lagi sama Kamila.
Indi, tolong berhenti untuk menyudutkan aku.
Aku sama sekali nggak punya niat macam-macam sama Kak Taufan kok.
Omongan ini jangan ditanggepin.
Dan kamu ini, kamu jangan jadi provokator.
Gara-gara kamu Pak Haris pernah salah paham.
Dengan hubungan aku dan Kamila.
Siapa juga yang nggak salah paham?
Kalian peluk-pelukan, pegang-pegangan, suap-suapan.
Atau jangan-jangan kalian berdua itu udah saling jatuh cinta kali ya?
Aku tunangannya Kak Fadil, Di.
Itu semua nggak akan terjadi.
Kamu yang jatuh cinta duluan sama Kamila gitu?
Jangan ngaco kamu.
Lebih baik kamu cuci otak kamu.
Jangan sampai ada pikiran jelek kayak gini.
Kamu jangan terprovokasi kata-kata Indi.
Mila tahu kok.
Dan sampai kapan pun.
Aku nggak mungkin jatuh cinta dengan orang yang dicintai Fadil.
Karena aku nggak mau bersaing dengan Fadil.
Kamu ngerti kan?
Kamila ngerti kok.
Kapan ya kira-kira Fadil dan Kamila menikah?
Maksud Mama, tanggal dan bulan yang baik untuk mereka menikah.
Semua hari itu baik, Ma.
Kita bisa melaksanakan pernikahan mereka kapan saja.
Yang penting kita tanya dulu bagaimana kesiapan mereka.
Lebih cepat lebih baik.
kalau bisa jangan lupa
Jangan ditunda-tunda lagi deh, Ma.
Iya, Pak ya.
Atau kita tunggu aja Kava pulang ke rumah.
Itu berarti bulan depan dong, Ma.
Nanti sekalian aja dibarengin sama selamatan untuk kekahannya Kava.
Bagus itu juga, bagus juga itu.
Ya, tapi mah.
Nanti kita bicarakan dulu sama Fadil sama Kamila ya, Maya.
Ya ampun Om, Tante.
Kayaknya Om sama Tante nggak usah terburu-buru gitu deh.
Emangnya kenapa nih nggak boleh buru-buru?
Ya perasaan Indi nggak enak aja.
Soalnya Kamila sama Fadil itu sepertinya belum siap aja untuk menikah.
Kan kamu mulai lagi deh.
Daripada semuanya mubazir, lebih baik Om sama Tante itu mempersiapkan pernikahan Indi dan Edo.
Aku.
Indi, kamu jangan keterlaluan deh.
Kemarin Tante sudah menuruti permintaan kamu untuk membebaskan Edo.
Tapi bukan berarti kamu bisa minta sembarangan, Indi.
Pokoknya tante dan om dan semua tidak setuju kamu menikah dengan Edo.
Sampai kapan pun, Tante tidak akan menerima Edo menjadi bagian dari keluarga kita.
Edo itu nggak baik, Ndi.
Edo itu jahat.
Dan kamu harus ingat nih.
Edo itu mengejar-ngejar Kamila.
Dan sudah mencelakai Kamila.
Jadi sekarang kamu gak usah aneh-aneh deh.
Lebih baik kamu mencari laki-laki yang baik, bukan Edo.
Kak Taufan tahu nggak?
Pas Mila perhatiin ya, Kak.
Mukanya Kava lama-lama tuh mirip loh sama Kak Fadil.
Itu yang bikin Mila bahagia banget sekarang.
Karena Kava tahu.

Kak Fadil udah pulang.
Kamu baik-baik aja kan?
Alhamdulillah sehat kok, Kak.
Kak Fadil, sekarang Kak Fadil bisa kan nganterin Mila buat ketemu sama Kak Fa?
Mila selalu udah kangen banget sama Kava.
Aku bisa nemenin kamu kok.
Aku anterin kamu masuk ke dalam ya.
Soalnya ada yang mau aku bicarain sama Taufan.
Taufan, Mila masuk ya.
Ini ada makaroni skutel dari Alena.
Dia sendiri yang masak.
Ini kan makanan kesukaan lo.
Kenapa sih, Pak?
Kenapa sih lo nolak Alena terus?
Dan lo masih cinta sama dia kan?
Yang pengen kalian putus itu neneknya.
Sebenarnya Alena nggak mau kan kalian putus.
Dan kalaupun waktu itu kalian putus, itu karena lo yang mutusin duluan kan?
Lo nggak usah sok tau deh.

Apa benar kata Alena?
Ada cewek lain yang lo suka.
Alena, aku udah ngasih makanan titipan kamu ke Taufan.
Terus gimana? Taufan suka nggak?
Taufan nerima nggak atau dia buang?
Enggak, Alena. Taufan menerimanya kok.
Fadil, masalah wanita yang Taufan cintai.
Kamu udah nanya belum sama dia?
Taufan nggak menjawab apa pun.
Dia malah mengalihkan pembicaraan.
Terus kenapa dia nggak jawab?
Karena wanita yang Taufan maksud itu memang nggak ada.